Mau ke mana lagi sih kamu?
Saya mau lihat keluar rumah, Mas.
Bau bangkainya hilang ya, Mas.
Sumber bau itu datang dari.
Anissa harus tidur di mana?
Setelah mobil Mas Luki pergi.
Bau bangkainya ikut hilang ya, Mas?